Menurutnya posisi Golkar di bawah Gerindra pada hasil survei elektabilitas partai.
Menuai reaksi dari beragam.
Salah satunya dari politisi senior Golkar yang juga Wakil Presiden Yusuf Kala.
Yusuf Kala menilai harus ada pergantian nahkoda Golkar.
Dengan sosok pemimpin yang bersih untuk memperbaiki citra partai tersebut.
Satu sosok yang dinilai Yusuf Kala menonjol adalah Airlangga Hartarto.
Menurut Wakil Presiden Jusuf Kalla, apa yang diperlihatkan media massa
Perihal kasus Setia Novanto berpengaruh pada citra buruk Partai Golkar.
Karena itu, Wakil Presiden berharap pada bulan Desember besok.
Golkar sudah menggelar musyawarah nasional luar biasa atau Munaslub.
Untuk memilih ketua umum baru tanpa menunggu sidang pra-peradilan.
Itu ditangkap, di apa, segala macam, pakai jaket, otomatis itu pasti image-nya negatif. Image kalau negatif itu tercermin daripada tadi itu.
Surveinya yang menurun.
Nah, caranya ialah pimpinannya harus bersih.
Itu aja sebaliknya.
Yang ini ada masalah harus dipimpin oleh yang bersih.
Dan kemudian tentu mempunyai program yang jelas.

Persetujuan itu saya kira dalam Desember sudah harus diadakan.
Di antara semua calon-calon yang muncul.
Artinya tidak pernah berurusan dengan KPK.
Kejaksaan atau apa pun.
Tidak pernah juga ada suara soal.